Mengisi liburan, sebuah desa sentra penghasil ikan lele menggelar lomba mancing gratis.
Dan tak tanggung-tanggung, panitia menyediakan 1 ton ikan lele yang disebar secara cuma-cuma.
Aksi mancing gratis ini pun menjadi alternatif warga untuk bisa menikmati liburan awal tahun dengan murah. Ikan lele berukuran jumbo ini langsung dilepas oleh panitia sebagai simbol dibukanya kegiatan mancing mania di Desa Kauman, Kecamatan Ngoro, Jombang. Ikan lele tersebut langsung diperebutkan para pemancing yang sudah siap.
Ton ikan lele yang disebar di aliran sungai sepanjang sekitar 700 meter.
Setiap warga bisa langsung memasang kailnya untuk bisa mendapatkan ikan yang mengandung gizi tinggi ini.
Meskipun harus berebut dengan ribuan pemancing yang sudah mengantri sejak ikan ditebar oleh panitia.
Warga sangat senang dengan kegiatan untuk mengisi libur tahun baru.
Kera dapat berapa? Berapa ekor? Dapat satu. Itu kera berapa kilo nih?
Sementara pihak panitia berharap kegiatan ini bisa menjadi penghibur.
Warga sekaligus pusat wisata murah setiap awal tahun.
Sedangkan ikan yang disiapkan merupakan hasil swadaya dari peternak ikan lele di desa yang menjadi sentra ikan lele di Jombang.
Jumlahnya sekitar 1 ton lebih.
Terus ikannya ini didapat dari mana, Pak, ini, Pak?
Dari sumbangan teman-teman dan pengusaha perikanan lele.
Peserta yang hadir dalam lomba ini datang dari Kabupaten Jombang, Kediri, Mojokerto,
Hingga sejumlah kota yang banyak memiliki penghuni.
Hobi mancing.
Sutomora Harjo, Jombang.